Arab Saudi melonggarkan aturan pencegahan pandemi COVID-19.
Dengan tidak lagi mewajibkan pendatang menjalani karantina dan tes PCR saat tiba.
Dikutip dari Arab News, sumber resmi Kementerian Dalam Negeri mengatakan,
Langkah-langkah preventif COVID-19 seperti menjaga jarak alias social distancing.
Dan mengenakan masker di luar ruangan juga tidak lagi wajib dilakukan di negara tersebut.
Namun, pemakaian masker tetap diwajibkan di dalam ruangan atau tempat ibadah.
Kementerian Arab Saudi akan terus mengevaluasi keputusan tersebut.
Termasuk menekankan pentingnya mendapat vaksin booster.
Dan melakukan verifikasi status kesehatan melalui aplikasi Tawakalna.
Arab Saudi mulai membuka jemaah umroh pada Agustus 2021 lalu bagi jemaah dari luar negeri.
Sedangkan Indonesia baru memberangkatkan jemaah umroh pada Januari 2022 atau pada tahun ini.
Dan Kementerian Haji dan Umroh mewajibkan seluruh jemaah umroh.
Untuk menginstal atau menggunakan aplikasi khusus umroh yaitu yang Eatmarna.
Di mana salah satu fungsi dari aplikasi tersebut adalah ada surat izin atau tashrih.
Atau barcode yang harus ditunjukkan kepada penjaga Masjidil Haram.
Sejak dibuka untuk jemaah luar negeri, Kementerian Haji dan Umroh Arab Saudi.
Meningkatkan jumlah anggota jemaah umroh.
Dari seluruh dunia, hingga 2 juta orang per bulan.
Adapun jumlah anggota jemaah dari Indonesia diprediksi akan mencapai lebih dari 13.000 orang.
Hingga akhir Maret mendatang.
Tim Liputan CNN Indonesia.